Inilah detik-detik aksi tabrak lari sebuah sedan hitam pada tiga pejalan kaki.
Di kawasan Kelapa Gading yang terekam CCTV milik lingkungan setempat.
Diketahui ketiga korban merupakan satu keluarga.
Yakni pasangan suami istri Eli Natalia dan Tony Min Salim.
Serta putranya, Jaden, yang baru berusia 9 tahun.
Ketiganya langsung dievakuasi petugas kelurahan dengan mobil Satpol PP ke rumah sakit terdekat.
Sementara pengemudi sedan hitam melarikan diri.
Hingga Rabu kemarin, korban Jaden masih dalam perawatan intensif di rumah sakit.
Lantaran mengalami pendarahan kepala.
Yang ditabrak oleh sebuah kendaraan warna hitam.
Mengakibatkan bapaknya luka, tapi luka ringan.
Ibunya luka ringan, tetapi anaknya ini luka berat.
Sampai dengan saat sekarang ini masih dirawat, ya, masih di ICU karena ada pendarahan di otak. Untuk
Anak kecilnya. Rabu siang dengan diantar orang.
Tuanya, pengemudi sedan hitam menyerahkan diri ke Polres Jakarta.
Utara. Pelaku berinisial MRK 21 tahun yang merupakan
Seorang mahasiswa. Sebelumnya Polres Jakarta Utara dan Direktorat
Lalu Lintas Polda Metro Jaya telah
Menelusuri 10 kamera CCTV di sekitar lokasi kejadian.
Untuk mengidentifikasi kendaraan penabrak.
Didukung barang bukti yang ditemukan di lokasi kejadian.
Berupa spion dan grill bumper.
Akhirnya terungkap, sedan hitam itu merupakan Mercedes-Benz B2388 RFQ.
Penyidikan juga dilakukan lewat kamera tilang elektronik atau etle.
Untuk mengetahui rekam jejak pengemudi mobil itu.
aksi tabrak lari itu menyebabkan penyakit
Aksi tabrak lari itu terjadi di Jalan Cengkir Raya,
Tepatnya di belakang kantor Kelurahan Kelapa Gading Timur, Jakarta Utara.
Pada Minggu 21 Maret lalu dan sempat viral di media sosial.
Atas perbuatannya, pelaku dijerat pasal 310 dan 312 Undang-Undang Lalu Lintas Angkutan Jalan.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.